Dan kini kita kembali ke informasi dari Bogor, Jawa Barat tentang penerapan sanksi aturan ganjil genap dengan koresponden CNN Indonesia Arya Dita Utama.
Selamat sore Dito. Dito, kalau pagi tadi menurut Bupati Kabupaten Bogor, Ade Yasin mengatakan bahwa ada 250 kendaraan yang harus putar balik.
Bagaimana dengan sore hari ini? Apakah justru semakin banyak atau malah sebaliknya?
Halo, selamat sore Iqbal dan Gong Xi Fa Cai bagi masyarakat yang merayakannya.
Saat ini saya berada di gerbang tol Bogor atau salah satu gerbang utama untuk masuk ke wilayah Kota Bogor.
Nah, misalnya di Kabupaten Bogor sendiri mereka menerapkan sistem harus wajib tes antigen.
Tapi kalau di Kota Bogor sendiri mereka menerapkan ganjil genap akhir pekan yang sudah diberlakukan pada hari ini juga.
Karena memang hari ini masuk libur nasional Imlek, sehingga memang pemerintah Kota Bogor sendiri ingin mengurangi mobilitas masyarakat.
Yang masuk ke wilayah Kota Bogor untuk mengurangi laju penambahan kasus COVID-19 itu sendiri.
Nah, dapat saya informasikan bahwa di pos sekat saya tempat saya berada ini,
Sejak pukul 8 pagi hingga pukul 17.00 waktu Indonesia Barat, setidaknya sudah ada lebih dari 600 kendaraan yang diputar balik.
Nah, memang di sini Anda bisa lihat bahwa para pengendara mereka nantinya memiliki plat.
Kalau karena kebetulan ini tanggal genap, maka mereka yang memiliki plat ganjil.
Mereka akan diminta untuk masuk ke lajur yang paling kanan sebelum akhirnya nanti diperiksa oleh para petugas.
Nah, apabila mereka tidak memiliki alasan yang kuat.
Untuk masuk ke Kota Bogor, misalnya mereka pulang kerja atau hendak bekerja.
Atau menjemput sanak saudara yang harus diantarkan ke rumah sakit.
Maka mereka nanti akan diminta putar balik langsung masuk ke tol Jagorawi.
Dan mungkin untuk informasi lebih lanjut saya akan coba berbincang dengan
Mungkin Bapak ini masih tugas ya, tapi saya informasikan lagi bahwa memang sudah ada 600 kendaraan yang sudah diputar balik.
Sementara itu tadi pagi memang kami mendapat informasi dari Kapolresta Bogor sendiri mengatakan bahwa selama 2 jam dioperasikannya.
Aturan ganjil genap di Kota Bogor sendiri sudah ada lebih dari 3.000 kendaraan yang telah diputar balik.
Atau lebih dari 3.335 kendaraan, di mana terdiri dari 1.035 mobil dan 230 motor.
Nah, untuk penerapan ganjil genap di Kota Bogor sendiri pada hari Jumat ini bukan hari pertama di mana sudah diterapkan sanksi denda.
Bukan sanksi tilang tapi sanksi denda, dan sesuai dengan Peraturan Wali Kota Bogor nomor 17 tahun 2020.
Tentang pengenaan sanksi administrasi pelanggaran tertib kesehatan.
Dalam penanggulangan Coronavirus Disease 2019.
Nah, dalam hal ini para pelanggar yang kedapatan melanggar, mereka akan dikenakan sanksi sebesar Rp50.000.
Tapi memang penerapan sanksi itu sendiri tidak diberlakukan di semua pos sekat atau checkpoint, hanya dua pos sekat saja.
Yaitu di satunya di checkpoint di Tugu Kujang, terus kemudian satu laginya di kawasan Waung, Bogor Timur yang berbatasan dengan Ciawi.
Di mana di situ masyarakat yang melanggar sudah akan dikenakan sanksi sebesar Rp50.000.
Dan memang informasi terakhir yang saya peroleh, sudah ada sekitar 135 kendaraan yang sudah dikenakan sanksi denda itu sendiri.
Nah, sementara itu mungkin Iqbal dapat saya sampaikan bahwa menurut data dari laman covid19.kotabogor.go.id.
Hingga pukul 13.00 waktu Indonesia Barat pada tanggal 11 Februari sudah ada penambahan kasus COVID-19 di Bogor sendiri sudah bertambah 150.
Atau setelah menjadi 10.303 kasus.
Di mana 1.570 orang masih dalam perawatan atau isolasi dan 174 orang meninggal dunia.
Oke, mungkin saat ini saya akan coba berbincang dengan Kepala Dinas Perhubungan Kota Bogor, yaitu Pak Eko Prabowo.
Selamat sore Pak Eko, maaf kita boleh berbincang sedikit.
Pak Eko, maaf nih mengganggu lagi tugas nih Pak ya. Kita mau tanya nih soal efektivitas dari ganjil genap Bogor sendiri gimana Pak?
Ya, sampai saat ini untuk minggu kedua, alhamdulillah sangat efektif.
Karena kemarin, minggu kemarin tuh weekend, alhamdulillah ya, walaupun masih ada yang nerobos-nerobos.
Karena mungkin sosialisasinya kurang dirasa masyarakat banyak belum memahami, tapi hari ini alhamdulillah cukup efektif.
Dari pagi tadi cukup lengang, hanya pergerakannya ini sore nih. Khawatir mereka juga akan mencoba untuk makan, cari makan biasanya gitu.
Kalau untuk efektivitas sendiri kira-kira berapa persen, Pak, untuk yang pekan sebelumnya, yang hari Sabtu Minggu?
Kalau kemarin gerakannya kan sekian ribu yang diputar balikan ya.
Untuk di sini tadi satu checkpoint di exit tol Jagorawi sampai dengan saat ini kurang lebih 500.
Kemudian kalau hitungan efektivitas dari weekend, itu kalau kita hitung rata-rata kepadatan di jalur ini.
Ini kurang lebih 80 sampai 85 efektif ya.
Nanti akan berlangsung sampai hingga malam, sampai pukul 24.00 atau gimana ini, Pak?
Ya, kita ini kan termasuk tim sekat statis. Kita kerja sampai jam 8 malam.
Tapi kalau memang cuacanya mendukung memang sampai jam 8 malam ya. Kalau situasi kondisinya juga mendukung sampai jam 8 malam.
Nanti dilanjutkan tim dinamis di dalam kota, itu tim dinamis.
Jalan Raya, TNI, dan Satpol PP, teman-teman Satpol PP.
Kami mencekat di Jalan Surya Kencana dengan jajaran raya.
Mantap, terima kasih banyak Pak Eko untuk informasinya. Selamat bertugas kembali.
Ya, tadi informasi dari Kepala Dinas Perhubungan Kota Bogor, Pak Eko Prabowo, menerangkan bahwa memang meskipun nanti jam 8 malam pos sekat di sini akan berakhir.
Tapi memang masih akan ada sejumlah petugas yang akan bekerja secara dinamis atau mobile yang memang dinamakan CFR atau Crowd Free Road.
Di mana memang petugas atau tim akan keliling Kota Bogor untuk mencari kendaraan yang memang tidak sesuai dengan tanggal hari ini.
Dan mungkin Iqbal sebagai tambahan informasi, memang selain hari ini, ganjil genap akhir pekan di Kota Bogor juga akan berlaku pada besok tanggal 13 dan hari Minggu pada tanggal 14 Februari.
Sehingga bagi Anda yang mungkin akan berencana merayakan Valentine di tanggal 14 dan memiliki kendaraan plat ganjil.
Maka sebaiknya mungkin bisa mencari alternatif untuk menghabiskan Valentine di tempat lain. Begitu, Iqbal.
Baik, Arya Dita Utama, koresponden CNN Indonesia langsung dari Bogor, Jawa Barat. Terima kasih.